Hingga saat ini tim penyidik Polda Metro Jaya masih melakukan pendalaman terkait penemuan kerangka ibu dan anak di Cinere, Depok, Jawa Barat.
Dari hasil otopsi sementara, tim forensik tidak menemukan adanya luka akibat kekerasan di tubuh jenazah.
Kondisi kedua jenazah diperkirakan telah meninggal dunia lebih dari satu bulan.
Identitas kedua korban telah diketahui, yakni bernama Chris, wanita berusia 65 tahun, dan David berusia 38 tahun.
Tim forensik masih terus melakukan pemeriksaan, di antaranya pemeriksaan DNA dan toksikologi untuk mengetahui apakah ada zat beracun di dalam tubuh jenazah.
Serta pemeriksaan histopatologi, yakni pemeriksaan jaringan.
Karena kondisi roda paksa nggak ada, kondisi daripada perlukaan dan lain sebagainya.
Itu tidak didapatkan, makanya kemungkinan-kemungkinan kita simulasikan.
Sementara itu, dari hasil olah TKP Sabtu 9 September lalu, polisi menemukan file berbahasa Inggris berjudul.
To You Whomever yang tersimpan dalam laptop maupun secari kertas di dekat jenazah.
Berisikan keluhan dan curhatan soal keluarga.
Namun Direskrimum Polda Metro Jaya Kombes Pol Hengki Haryadi menyebut.
Pihaknya belum mau menarik kesimpulan.
Apa pun dan berencana melakukan olah TKP lanjutan dalam waktu dekat.
Menurut polisi, hingga saat ini masih terbuka empat kemungkinan penyebab kematian ibu dan anak tersebut.
Yakni kematian alami, insiden atau kecelakaan, bunuh diri, atau pembunuhan.
Polisi sejauh ini telah memeriksa 12 orang saksi.